Anjing galak itu yang di dalam. Eh? Eh? Eh? Eh? Gue pengen colok lubang hidung lu, tau gak?
Gue kan kenal, gue udah tahu nih.
Lu tuh orangnya miskin, ya.
Jadi ya udah kita sama-sama tahu.
Kita sama-sama orang kere, sama-sama ngincer cewek tajir.
Lo harus jaga rahasia kita.
Eh, ya gue akan bisa jaga rahasia kalau lu bisa jaga rahasia.
Udah, mulai sekarang kita bersaing sehat.
Oke, mulai permainan ya.
Bang Jaja tahu aja kesenangan gua.
Punya perawan kebangetan amat.
Nggak boleh gue tenang.
Dasar anak kagak tahu diri.
Yaudah sini lu.
Lu sekarang bikin gue minum.
Nya tuh jahat banget sih.
Kasian sama aku dong.
Baru nyampe dari sekolah, baru pulang, baru dandan buat jalan-jalan.
Udah suruh bikin minum gak mau aja.
Jahat, gak punya perasaan, capek tau.
Lu tuh yang kagak tau diri.
Disuruh orang tua ngebantah melulu.
Lu makin lama makin melunjak lu sama orang tua.
Jangan sampai gue masukin lagi ke perut gue lu, ha?
Udah sana cepetan.
Kenalin, saya Husen, juragan kain dari Tanah Abang.
Kenalin, saya Jackie.
Saya Lucky, calon aktor terkenal.
Mana cewek lo yang tajir itu?
Kamu janji mau bawa ke sini.
Iya, tadinya dia mau ke sini, Mbak.
Cuman dia bilang hari ini dia ada les piano, biola.
Terus tadi ada les catwalk fashion.
Terus tadi dia telepon juga habis pulang dari les.
Udah, puyeng.
Kalau sampai dia nggak masuk agensi gue getok loh.
Mbak, terus Mas Jeki ini?
Oh, kenalin dong.
Ini produser kita yang terkenal di Indonesia.
Produser-produser film yang terkenal tuh nggak ada yang nggak diproduserin dia.
Semua di dia.
Tahu contohnya apa?
Terus apa lagi ya?
Yang best seller adalah mendut.
Wah, mendadak dangdut Titi Kamal.
Bukan, tapi mendadak kentut.
Terus terus film lainnya apa lagi?
Mengejar om-om.
Terus tali pocong perjaka.
Saya juga lagi persiapan film kok.
Judulnya Ada Hantu di Kuburan.
Nah, saya perlu itu tuh peran utamanya.
Kira-kira Sita mau nggak jadi peran utamanya?
Wah, Mas nggak salah.

Ente main pegang-pegang aja. Cuman megang.
Iya, Bang. Jadi bener ya, ente ibunya?
Ya. Ngapa? Buset, ngomong asal jangan ngejeblak aja ya.
Heh, gini-gini gak turunan bangsawan.
Makanya pas jebrol aja lahir si Lola cakep.
Saya dulunya kayak begitu, tau nggak?
Tuh duit bakal milik ibu.
Ya. Yang penting ibu setuju.
Ngawinin anak ibu yang masih perawan mana?
Buset, ngaca lah. Anak gua mau dikawin sama lu.
Anak gue masih sekolah.
Eh, kagak ada deh cerita-cerita.
Mendingan sama gue aja deh.
Gue kan janda.
Ini nggak biasa pakai barang kadaluarsa.
Masa ane mesti minum susu basi?
Eh, lagian juga siapa yang mau sama lu?
Buset, lu kayak bandot keramat dulu ya.
Gak kaca muka lu tuh kayak di Wiron.
Lagu lu. Ente jangan salah.
Gini-gini aneh masih perjaka ting-ting.
Masih bujangan aneh, jomblo.
Ini cuma gara-gara ane sibuk urusin bisnis ane.
Sampai nggak sempet cari bini.
Udah tua begini jomblo.
Gue kesian dia sama lu.
Sekarang begini aja ya.
Coba ente pikir baik-baik tawaran aneh.
Karena seminggu lagi aneh mesti berangkat ke luar negeri.
Si Bahlul pasti nih kaya banget nih.
Di luar negeri.
Kalau gue setuju, pasti gue bakalan kaya raya.
Mau aja dah Laura.
Nanti kemari lagi, oke?
Ini. Ente kasih foto aneh sama anak ente.
Besok pagi Anda datang kemari.
Ane pengen tahu jawaban dari anak ente.
Ane permisi dulu ya. Iya,
Belum jadi mantu gue aja.
Udah ngasih duit juta-jutaan.
Tak gimana dia jadi mantu gue?
Lu harus mau, Laura.
Ente gak usah khawatir.
Jangan banyak alasan, ente.
Ente tahu kagak ini udah jam berapa?
Ini udah lewat dari jam 8.
Ente jangan gitu dong.
Itu kan hartanya atuh atuh nya.
Jangan-jangan Abah selingkuh ya?
Anak udah banyak masih kecil-kecil.
Abah masih gatel aja.
Masa ente nggak percaya? Hah? Aneh sibuk pekerjaan aneh.
Kok putus-putus sih? Halo?
Dasar bahlul.
Bentar lagi juga dateng.
Lu nggak sabaran aja dari orang lu ah.
Eh, lu udah makan berapa banyak, ha?
Makan berapa banyak? Lu minum berapa banyak?
Gue dari tadi udah nunggu sejaman lebih nih.
Eh, gue tau ya, gue gak akan percaya sama omongan lu lagi.
Bibir lo. Apa sih?
Kok menor banget sih?
Gak keren tau, gak cool.
Lo mesti bersyukur punya emak model kayak gua.